Ya, seperti biasa, sidang sebetulnya akan dimulai pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Namun mungkin karena sekarang letaknya agak sedikit jauh.
Dari kediaman Ahok dari Jakarta Utara ke Jakarta Selatan.
Di sekitar Jalan TB Simatupang.
Nah, saat ini Basuki Cahayapurnama sudah mulai bergerak ya.
Menuju ke lokasi sidang di Kementerian Pertanian Jakarta.
Nah, ini dia iring-iringan kendaraan Ahok sudah melintasi jalur tol.
Seperti yang Anda saksikan di layar televisi saat ini.
Ya, tadi sudah dikatakan juga bahwa untuk gedung auditorium.
Gedung Kementerian Pertanian ini letaknya ada di wilayah Ragunan ya.
Tepatnya di Jakarta Selatan.
Memang untuk arus lalu lintas di sana nantinya akan ada buka tutup jalur.
Bahkan jalur yang sedianya bisa dilalui oleh Anda menuju ke wilayah Ragunan.
Nampaknya akan ditutup sementara waktu sampai sidang ini nanti akan selesai.
Karena pada hari ini juga ada beberapa saksi yang dijadwalkan hadir.
Kurang lebih ada 6, mungkin saja sidang ini.
Akan berlangsung panjang daripada biasanya.
Informasi yang kami terima sejauh ini bahwa sidang akan berlangsung tertutup.
Karena hari ini merupakan sidang yang menghadirkan kesaksian.
Nah, alasan atau latar belakang mengapa dipindahkan sidang itu dipindahkan ya.
Dari Pengadilan Jakarta Utara pada saat yang lalu.
Dan sekarang pindah ke auditorium Kementerian Pertanian adalah karena kapasitas ruang sidang.
Yang dibutuhkan mungkin lebih besar.
Sehingga pada akhirnya dipindahkan ke sini.
Ya, keamanan juga kenyamanan bagi warga sekitar yang nampaknya juga diperhatikan.